Kita ke informasi lainnya, website KPUD Jember Selasa sore kemarin diretas dan diubah tampilannya dengan gambar porno dan kata-kata kotor yang ditujukan kepada anggota legislatif.
Akibatnya hari ini atau hari Selasa ini website tidak bisa dibuka.
Situs web atau website KPUD Jember Selasa pagi tidak bisa lagi dibuka setelah Selasa sore kemarin diretas dan mengalami perubahan tampilan yang tidak pantas untuk dilihat.
Website berisi kegiatan dan pengumuman pada masyarakat berubah menjadi gambar porno dan kata kotor yang ditujukan kepada anggota legislatif.
Pada latar belakang layar juga ditampilkan foto empat remaja dengan nuansa klasik hitam putih dan identitas peretas atau hacker.
Dengan kondisi ini, KPU Jember langsung melapor ke polisi pada Rabu dini hari untuk segera ditindaklanjuti.
Beruntung data yang ada di website masih bisa terselamatkan.
Kita cek lagi, ternyata pagi ini situs kita lagi down ya, mungkin karena habis di hack itu.
Tapi kita sudah melakukan beberapa tindakan, termasuk sudah melaporkan kepada Polres Jember dini hari tadi malam.